PT Angkasa Pura telah menyelesaikan pembangunan Terminal 3 Ultimate.
Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Terminal 3 Ultimate akan diuji coba besok oleh maskapai Garuda Indonesia.
Garuda Indonesia akan melakukan uji coba mulai dari check-in penumpang.
Sistem bagasi, ruang tunggu, hingga penumpang naik ke pesawat.
Cnnindonesia.com melaporkan, Angkasa Pura II berencana mengoperasikan
Awal Terminal 3 Ultimate antara 15 hingga 20 Juni 2016.
Dengan melakukan beberapa penyesuaian jadwal penerbangan.